Masih dalam suasana pernikahan anak dari Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Kami akan mengulas mengenai manajemen keuangan pasangan.
Nah, ini sangat penting tampaknya ya.
Dalam sebuah pernikahan atau bagi pasangan jelang menikah.
Mengelola finansial sangat krusial meski sering dianggap tabu dan ditutup-tutupi.
Siapa yang demikian ya?
Dan lantas Forbes, majalah bisnis Amerika merilis sebuah survei.
Bentuk kebohongan finansial yang paling rajin dilakukan pasangan.
Dan mungkin menjadi refleksi pasangan di dunia, termasuk juga di Indonesia.
Nah, kita akan bahas apa saja bentuk kebohongan keuangan yang paling sering dilakukan.
Mungkin juga bagi pasangan Anda ya.
Nanti kita bisa lihat bersama-sama.
Untuk Anda pada pagi hari ini kita lihat ini adalah bentuk finansial yang paling sering terjadi ya.
Ini hasil survei ya.
Tidak mengada-ngada, kita bisa tanya diri sendiri bagi yang sudah punya pasangan.
Yang jomblo, sabar dulu, cari pasangan dulu baru nanti ditanya ke diri sendiri ya.
Kita lihat kebohongan finansial yang pertama yang paling banyak adalah menyembunyikan uang tunai.
Entah untuk alasan apa, mungkin kadang-kadang kita sebagai manusia punya.
untuk mengumpulkan uang tunai
Mengumpulkan pundi-pundi angka di tabungan gitu ya.
Sehingga tuh punya kepuasan tersendiri gitu mungkin.
Kayak kamu menyembunyikan uang nggak ya dari aku ya?
Dan kini sekarang kita lihat.
Apa pada posisi kedua?
Eh, kok dia udah beli yang baru sih?
Kapan belinya, beli di mana gitu, berapaan.
Mungkin pasangan tuh nggak suka ditanya gitu kali ya.
Dia ingin juga punya privacy gitu meskipun sudah punya pasangan.
Tapi kan nggak ada salahnya bilang aja ya.
Kan nggak ada yang marah.
Kok saya komentar sih?
Oke, kita lihat nih kebohongan finansial selanjutnya adalah.
Jadi menurut survei ini ada yang merasa bahwa mereka khawatir.
Kalau terlihat oleh pasangan mereka terlalu boros misalnya.
Jadi mereka.
Misalnya belanja berapa kartu kredit bulan ini berapa gitu.
Kartu kredit bulan ini berapa yang kan biasa kayak gitu ya.
Oh, cuma ini kok cuma sekitar 5 juta kok bulan ini.
Padahal udah belanja banyak gitu.
Karena brand-brand kosmetik, tas dan sebagainya sedang diskon kan.
Sayang gitu, momentumnya pas.
Padahal 10 juta, dua kali lipat gitu.
Jadi ternyata ini adalah kebohongan yang paling rajin juga dilakukan oleh pasangan.
Ayo mulai jujur ya sekarang.
Selanjutnya apa lagi?
Menyembunyikan transaksi berjumlah besar.
Nah, ini yang paling bahaya.
Mau transaksi buat apa ya kira-kira gitu.
Jumlahnya besar lagi kan.
Kalau jumlah besar kayaknya kita pasangan wajib menginvestigasi ya.
Untuk apa gitu?
Soalnya kalau besar terus disembunyikan.
Terus nggak kelihatan gitu.
Mending buat pasangannya.
Awas jangan buat pasangan yang lain ya.
Nah, ini ya.
Biasanya ibu-ibu yang andal itu.
Gesit sekali untuk memeriksa rekening bank rahasia ya.
Pasti diliatin gitu.
Atau disimpan di kantor biasanya punya buku tabungannya gitu.
Supaya nggak ketahuan.
Cuma punya satu kok rekeningnya yang kamu pegang ATM-nya gitu kan.
Tapi ternyata dia nggak kalah ya.
Harus punya opsi.
Keren gitu mikirnya gitu.
Jadi dia punya rekening rahasia nggak dikasih tahu gitu.
Jadi ini juga menjadi salah satu yang paling rajin dilakukan pasangan.
Yang terakhir kita lihat adalah berbohong soal jumlah uang bulanan.
Tahun ini ada kenaikan gaji dari perusahaannya.
Tapi ternyata bilangnya.
Gak ada kenaikan gaji karena revenue nggak achieve.
Jadi kita nggak ada kenaikan gaji.
Nah, tuh ya suka bohong yang kayak gitu.
Jujur aja padahal uang bulanannya tuh suka naik gitu.
Atau ada juga kalau dari perempuan biasanya bulanannya.
Bulan ini habis buat ini, itu, ini, itu.
Padahal ada kebutuhan sekunder lain yang dibeli gitu ya.
Jadi ini menarik.
Mungkin juga bagi Bobi Nasution dan Kahiyang Ayu.
Sudah mulai bisa memanage ya beberapa bentuk kebohongan.
Ataupun juga potensi-potensi ya.
Saya menyebutnya potensi kebohongan agar tidak terjadi lagi.
Dan yang paling menarik adalah.
Ini bagi Kahiyang Ayu dan juga Bobby yang sudah menikah.
Nah, sekarang keputusan ada di tangan Anda para jomblo.
Anda memilih untuk menikmati kesendirian.
Atau Anda merasa tertantang?
Potensi-potensi kebohongan finansial.
Bagi Anda ataupun juga bagi calon pasangan Anda?